Lagian kamu tuh jangan ngomelin Raya kayak gitu dong.
Raya kan gak salah apa-apa.
Udah abahnya sakit.
Terus Mondi habis berantem sama aku.
Sekarang kamu ngomelin dia.
Ya pikiran dia nambah kan.
Aku tahu kamu kasihan sama dia.
Aku tadi lihat pakai mata kepala aku sendiri kamu pegang-pegang dia.
Lo pengen ikut beli cemilan juga kan?
Gue beliin lo cemilan yang banyak.
Gue titip Haikal ya.
Nanti kalau Haikal kenapa-napa, telepon gue.
Yang penting snacknya, cemilannya yang banyak.
Kamu jangan kebanyakan makan dong.
Katanya mau diet.
Gak mau kalah gue dari lu lah.
Ada Haikal ya?
Ada dalam.
Yaudah, makasih ya, Jok.
sumpah dulu ya
Santai aja lagi.
Gue gak nyangka kejadiannya bakal jadi kayak gini.
Sayangin banget ya.
Lebay banget sih.
Lo gak ngebales perlakuannya Mondi.
Perlakuannya dia.
Lo.
Ya dia kan pacar gue.
Yang gue harapin banget sih.
Lo berantem lagi sama Mondi gara gara masalah ini.
Gue gak mau persahabatan kita jadi hancur.
Ya enggak lah, Ray.
Gue juga gak mau pertemanan kita tuh jadi hancur.
Gue kan sekarang juga gak apa-apa kan?
Mondi emosi kayak gitu.
Secara kan Ivan sepupunya.
Yang gue sesalin itu ya.
Dihasut sama bocin sama Ivan.
Lo tau sendiri kan mereka kayak gimana.
Iya, gue ngerti sih, Kal.
Ivan sama bucin itu kan.
Mereka jahat ya orangnya.
Mondi marah tuh mungkin gara-gara.
Sampai dia pingsan.
Terus masuk rumah sakit.
Dirawatnya di rumah sakit yang sama.
Ivan beneran masuk rumah sakit?
Tapi sumpah ya, Raya.
Cuma ngasih pelajaran doang buat dia.
Gak separah yang lo bayangin.
Gak sesadis apa yang.
Gitu ya, Kal.
Bisa aja Ivan cuma pura-pura pingsan.
Terus masuk rumah sakit.
Ya lo tau gue lah, Ray.
Lo kenal gue kan udah lama.
Menurut lo mungkin gak sih, Kal?
Apa yang udah Ivan sama Bocin lakuin ini.
Akal-akalan mereka doang buat mancing emosinya Mondi.
Mungkin juga mereka cuman.
gak tau lah
Kepancing juga emosinya.
Makanya jadi orang jangan emosian dong.
Gue lain kali gak bakal emosi.
Yaudah kalau gitu.
Kasih ya, Ray.
Tapi lo gak dendam kan sama Mondi?
Ya enggak lah, Ray.
Gue bukan tipe pendendam.
ini kan sekarang lo gak usah mikirin

Sekarang kan mikirin masalah Abah.
Biar Abah cepet sembuh.
Gue ganggu ya?
Lo udah lama di sini, Ray?
Gue baru datang.
Gue cuma nengok Haikal doang kok.
Ya gue gak mau kok sampai pertemanan kita.
Atau persahabatan kita.
gue merasa sedih

Mesti lo yang datang ke sini sih?
Kan yang salah cowok lo.
Bisa kan Mondi yang datang ke sini, gak usah lo.
Gue juga kepikiran Haikal terus, takutnya dia kenapa-napa.
Ya, Haikal kan temen kita juga.
Wajar kan? Bener gak, Mek?
Mandang gue nih si Raya.
Heran ya gue sama lo.
Lo di tengah-tengah waktu yang runyam kayak ini lo masih sempet-sempetnya kepikiran Haikal.
Gue tahu abah lo lagi sakit. Kenapa sih lo nggak ngurusin aja abah lo?
Haikal tuh di sini ada gue ceweknya. Gue bisa ngurusin dia.
Yaudah deh kalau gitu.
Alhamdulillah kan Haikal gak kenapa-napa dan di sini juga ada lo.
Ada Megan juga.
Yaudah deh kalau gitu.
Lo di luar sendirian?
Si Dado di dalam, dia ketiduran tadi.
Ya ampun, Dado.
Yaudah, gue coba lihat dulu ya.
Aku bingung deh sama kamu.
Kamu tuh lagi sakit, Kal.
Ngapain sama aku bela-belain keluar cuma buat nemuin Raya doang?
Tadi tuh Joko manggil aku.
Ya aku nggak tahu kalau itu Raya.
Lagian kamu tuh jangan ngomelin Raya kayak gitu dong.
Raya kan gak salah apa-apa.
Udah abahnya sakit.
Terus Mondi habis berantem sama aku.
Sekarang kamu ngomelin dia.
Ya pikiran dia nambah kan.
Aku tahu kamu kasihan sama dia.
Aku tadi lihat pakai mata kepala aku sendiri kamu pegang-pegang dia.
Aduh ya ampun sayang.
Kamu jangan cemburunya sama Raya dong.
Kamu tuh dulu sama Raya.
Yang ada di pikiran aku.
Yang ada di hati aku.
Itu cuma Cindy. Ya.
Kamu percaya sama aku kan?
Gitu dong.
Rese.
masih bete aja
Mama kenapa kayak orang kurang gizi gitu?
Emang dari mana sih, Boy?
Pokoknya gak kenal mama aja.
Masa mau kenalan lagi?
Eh, kalau mama lagi jenuh tuh emang kayak gini tau, Pa.
Baca buku apa, Pa?
Nanti kamu baca juga ya.
Aku masih gak punya calon yang oke nih.
Gimana ya caranya hindarin pesta ulang tahun pernikahan yang digagasin sama si Papa Bro?
Males banget ya.
Kalau ntar papa ngejek ngejek aku di pesta.
Hah, gak cocok.
Sini deh, sini, sini deh, sini deh.
Sini deh, duduk deh.
Duduk deh, duduk yang manis.
Mama ada ide nih, Pa.
Cemerlang ide mama, Pa.
Sebenarnya sih Mama kepengen ngerayain anniversary kita gitu bertiga aja, Pa.
Papa kan tahu kan, di buku-buku juga banyak tuh bilang kalau Indonesia itu banyak pulau-pulau cakep, Pa.
Seperti Bali, Lombok, Raja Ampat.
Nah, kita di sana aja ngerayainnya.
Kita bertiga aja.
Ya bertiga aja, gak usah rame rame.
Papa udah tahu.
Mama pasti mau menghindar dari tantangan papa kan?
Mama udah gak bisa ngajakin Adriana, terus Mama lagi berantem sama Adriana.
Atau jangan-jangan.
Jangan-jangan mama nih udah tahu keburukan-keburukan Adriana, Boy.
Makanya sekarang mama tuh berantem sama Adriana.
Mama udah gak mau lagi jodoh jodohin kamu sama Adriana, Boy.
Papa udah tahu semua.
Papa udah tahu semua.
Papa tahu apaan?
Ya papa tahu kalau mama tuh udah ilfeel sama Adriana, ya kan?
Mama udah gak mau jodoh jodohin Adriana lagi sama Boy, iya kan?
Udah ngaku aja deh, udah ngaku aja.
Papa mukanya kepo banget sih.
Gak cocok tau gak, Pa?
Mama tuh udah.
Mama udah ngasih tahu papa berkali-kali kalau Adriana itu model terkenal.
Dia itu lagi sibuk.
Papa malam ini tuh bener-bener gak cocok.
Banget. Aduh, papa kamu gak cocok.
Sekali-sekali jangan menyudutkan mama kayak gitu.
Ya habis sekarang papa ajakin untuk bawa jagoannya masing-masing.
Alasannya sibuk lah, apalah.
Itu kan kemarin, Pa.
Siapa tahu sekarang mama udah berubah pikiran.
Ya mungkin aja mama kamu berubah pikiran.
Tapi kok bisa 180 derajat gitu, Boy?
dulu bahkan seribu derajat gitu boy
Derajat gitu dorong-dorong kamu sama Adriana.
Sekarang malah nggak berani sama sekali.
Kan papa jadi curiga.
Kamu juga bingung kan, Boy?
Ya enggak sih, Pa.
Karena buat Boy masalah Adriana itu udah gak penting, Pa.
Bukannya lebih bagus ya, Pak ya?
Kalau mama udah gak pernah.
Maksain Boy buat jodohin sama Adriana.
Hmm, iya juga sih.
Yaudah, kalau gitu Boy mau ke kamar ya, Pak ya.
Papa jangan lama lama baca bukunya.
tenang aja boy
ya ada pak ya